Apakah benar ada kelalaian atau ada peristiwa lain?
Dan telah memenuhi kriteria MABIMS serta laporan Rukyatul Hilal.
Barongsainya itu ada ekspresi kayak getar gitu.
Oh, gerakan basket ini ini.
Saat itu harganya 120 dolar Amerika per barel.
Mereka tidak boleh berpraktek secara individual.
Lu tim ini Spurs lagi rebuilding oke.
Istilahnya kok menang gitu. Ketika isunya menang.
Adanya anggapan bahwa olahraga ini adalah olahraga yang mahal.
Sekarang menjadi bagian dari bangsa Indonesia.
Misalnya fotografi, lo mau jadi sports photographer.